Ya ampun, Putri.
Itu Arsila kenapa kejang-kejang begitu?
Ayo buruan bawa ke dokter ya.
Tadi aku udah bawa ke rumah sakit, Tante.
Apa kata dokter?
Ada gumpalan darah di kepalanya Arshila.
Dan itu harus segera dioperasi.
Udah anak aku ini gak punya ayah.
Dan sekarang kamu bakalan ninggalin aku, Raja.
Bahkan rumah ini pun bakalan disita.
Kita harus segera pindah dari rumah ini.
Kamu telepon papa.
Aku nggak mau ngerepotin Papa Roy dan Mama Citra.
Kenapa nggak mau?
Cuma mereka yang bisa menolong kita, Raja.
Gak bisa, Tante.
Karena aku udah ngecewain Mama Citra.
Uang yang dia kasih ke aku.
Nggak aku gunakan dengan baik.
Lebih baik kamu minta tolong sama papa.
Seperti yang tadi aku bilang.
Aku minta maaf sama kalian semua.
Tapi kayaknya kita harus tinggal di rumah yang lebih kecil.
lain hari tadinez
saya minta syaikh
memang sudah lepas
kita sekadar berangkat
Aku ikutin semua keputusan kamu.
Dan ke mana pun.
Tapi aku gak enak sama kamu.
Kamu sekarang jadi ikutan susah karena aku.
Mau hidup susah.
Terima kasih, sayang.
Nyebelin banget sih.
Sok pamer-pamer kemesraan lagi.
Kasian deh kalian.
Aku mau pergi dulu ya.
Aku harus cari kontrakan.
Kamu tinggal di rumah aku aja.
Ya.
Lagian juga kan rumah aku kosong.
Aku nggak mau.
Karena aku, Putri, dan Arshila.
Akan tinggal di rumah kontrakan.
Ya udah kalau gitu.
Kamu harus sembuh.
Kasian papa kamu lagi banyak masalah.
Ya ampun, Putri.
Itu Azila kenapa kejang-kejang begitu?
Ayo buruan bawa ke dokter ya.
Tadi aku udah bawa ke rumah sakit, Tante.
Kata dokter?
Ada gumpalan darah di kepalanya Arshila.
Dan itu harus segera dioperasi.
Jadi Arjila harus segera dioperasi.
Dan biayanya mahal banget, Tante.
Banyak sekali, Putri.
Terus biaya segitu banyak.
Kamu mau dapat uang dari mana, Putri?
Makanya aku bingung banget.
Gak mungkin karena aku minta sama Raja.
Karena Raja aja lagi ada.
Terus keputusan kamu gimana?
Mungkin aku akan jual semua perhiasan aku, Tante.
Tante temenin kamu ya.
Pa, aku mohon maaf sama.
Dia langsung ceraiin aku.
Papa harus percaya sama aku.
Aku ini anak papa.
Ya udah kalau gitu kita cerai aja.
Oh, jadi ini tujuan kamu ya?
Supaya kamu bisa minta cerai dari aku.
Kamu jangan pikir aku bodoh ya dia.
Ini semua pasti ulah kamu kan?
Kok aku sih?
Jelas-jelas Dewa yang udah jebak aku.
Aku lebih percaya sama anakku sendiri.
Karena aku tahu sifat dia seperti apa.
Udahlah, kamu gak usah bohong sama aku.
Papa tadi emosi banget.
Kamu itu anak papa.
Papa percaya banget kalau kamu gak akan bohong sama Papa.
Kalau papa percaya sama aku.
Iya, tadi Papa salah paham aja.

Aku udah capek-capek bikin minuman malah nggak diminum.
Aku baru ingat.
Sebelum aku pingsan.
Kamu kasih aku minuman.
Dan kamu paksa aku untuk minum itu.
Kepala aku pusing.
Dan aku gak ingat apa-apa.
Jangan-jangan kamu yang ngeracunin aku.
aku sudah ngacu
aku sudah ngacu
ia sudah ngejar
aku sudah nangis
Atau
aku sudah nangis
aku sudah nangis
aku sudah nangis
ya ampun ya pak

Mau pulang.
Kamu langsung lecehin aku.
Kamu pembohong.
Aku gak percaya sama kamu.
Dewa, tunggu. Dewa. Lady. Dewa, tunggu dulu.
mau kemana kamu sih
Lepasin gak, Om? Lepasin.
Supaya kamu bisa minta cerai dari aku.
Jangan kamu pikir aku bodoh ya.
Mulai sekarang kan aku suami kamu.
Jadi mulai sekarang juga.
Aku harus cari akal.
Aku harus cerai sama Om Lemos.
Semua akan aku lakukan.
Yang penting Arshila selamat.
Tinggal ini satu-satunya sisa hartaku.
Dan aku harus menggadai semua perhiasan ini.
Ada apa, Mbak?
Saya mau gadai emas.
Oh, ada masnya?
Boleh saya lihat?
Ini boleh dicek.
Semoga cukup untuk biaya operasinya Arshila.
Ini uangnya, Mbak.
Mohon dihitung kembali.
Makasih ya, Pak.
Pokoknya lo lihat situasi, ya.
Kalau situasinya aman.
Lo rampas tasnya.
Ya Allah, di situ kan lagi ada uangnya Arshila untuk biaya operasi.
Raja, kamu sudah pulang?
Saya udah dapet kontrakan.
Dan gak mahal.
Saya, Putri, dan Arshila harus segera pergi dari rumah ini.
Maaf Raja, Tante jadi nggak tenang kalau belum bilang ini ke kamu.
Ada apa, Tante?
Arsila kenapa, Tante?
Aduh, Tante bener-bener jadi gak enak nih kalau nggak bilang ini ke kamu.
Tapi Tante juga tahu Putri pasti belum kasih tahu kamu kan?
Dia harus segera dioperasi.
Makanya sekarang Putri keluar buat cari uang dan mau jual semua perhiasannya untuk biaya pengobatannya Arshila.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Harusnya nggak bilang ini ke kamu, tapi.
Kamu harus tahu kan?
sabar ya raja

takut lagi buat matem mateman